Presiden Joko Widodo pada Senin siang meresmikan pembangkit listrik tenaga uap atau PLTU Cilacap berkapasitas 660 MW di Desa Karangkandri, Cilacap, Jawa Tengah.
Beroperasinya PLTU ini ditandai dengan peresmian oleh Presiden Joko Widodo.
Jokowi didampingi Menteri BUMN Rini Sumarno, Menteri ESDM Ignatius Jonan, serta Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Setelah dibangun selama hampir satu tahun, PLTU Cilacap di Desa Karangkandri, Cilacap, Jawa Tengah resmi beroperasi.
Pembangunan pembangkit listrik tenaga uap berkapasitas 1 kali 660 MW ini memakan biaya hampir 900 juta dolar Amerika.
Ini merupakan PLTU kedua yang ada di Desa Karangkandri, Cilacap.
Jokowi mengatakan, selain menyerap ratusan tenaga kerja, beroperasinya PLTU Cilacap ini akan mempercepat tersambungnya listrik ke rumah-rumah warga di desa terpencil.

Terutama dari industri pariwisata.